Bareskrim Polri menyatakan.
Bos besar transaksi trading ilegal aplikasi Binomo.
Terlacak berada di Rusia.
Mengutip cnnindonesia.com,
Kadubdit 2 Ditipideksus Barreskrim Polri.
Pada Kamis siang mengatakan.
Dapat terungkap setelah polisi menciduk Brian Edgar Nababan.
Brian yang sempat berkuliah di Rusia.
Kemudian membawa Binomo ke Indonesia.
Selain Brian, polisi juga telah menangkap.
Serta Fakar Suartami.
Yang merupakan guru trading Indra Kents.
Barreskrim akan bekerja sama dengan Interpol.
Guna menelusuri aliran dana yang diduga.
Dilarikan ke luar negeri.
Termasuk ke Kepulauan Karibia oleh para tersangka.
Nah, untuk police to police.
Ini kita sudah menyurati Divhubinter.
Untuk menghubungi dengan beberapa negara.
Tentunya memang ini membutuhkan waktu.
Sementara itu, kuasa hukum korban investasi bodong Indosurya,
Melaporkan dua jenderal polisi.
Mereka menduga dua polisi tersebut.
Menghilangkan barang bukti yang sudah disita oleh penyidik.
Berupa kapal pesiar milik pimpinan Koperasi Indosurya.
Berita acara, di mana berita acara itu semua.
Hampir semuanya tidak ada tanda tangan.
Baik dari penyidik maupun saksi yang diperiksa.
Ya, ini aneh gitu. Kenapa?
Karena yang namanya saksi.
Kayak contoh kasus-kasus investasi bodong kan dipanggil datang.
Ratusan korban investasi bodong Koperasi Simpan Pinjam Indosurya.
Mengalami kerugian mencapai belasan triliunan rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.